Ya, masih bersama kami dalam Insight. Penyakit kanker dapat disembuhkan jika keberadaannya diketahui sejak dini.
Namun penyebab kanker pada anak tentu tidak mudah diketahui karena pada tahap awal jarang menimbulkan keluhan.
Lalu bagaimana pengobatan kanker pada anak?
Masih bersama saya di studio Dr. Edi Setiawan Tehuteru, spesialis kanker anak dari Rumah Sakit Kanker Dharmais.
Ini menarik ya mengenai kanker. Biasanya kalau kita bisa bicara mengenai pencegahan kanker orang dewasa kan.
Jangan lupa deteksi dini, misalnya kalau untuk payudara mamogram dan kemudian pap smear untuk kanker serviks dan lain sebagainya.
Tapi anak anak tidak ada ya yang namanya pencegahan dini.
Ya, itu tadi saya bilang bahwa kanker pada anak nggak bisa dicegah.
Tapi gini, walaupun kanker pada anak tidak bisa dicegah, itu bukan berarti orang tua tidak mengajarkan pola hidup yang baik kepada anak-anaknya.
Tetap orang tua harus mengajarkan pola hidup yang baik sejak dini kepada anak-anak.
Tujuannya adalah pada saat anak ini menjadi dewasa, kita harapkan anak ini bisa terhindar dari kanker-kanker yang timbul pada usia dewasa.
Jadi bukan memang untuk mencegah supaya di usia anak-anak ini dia tidak terkena kanker.
Ya, tapi justru pada saat nanti dia dewasa.
Untuk deteksi dini, dari sekian banyak jenis kanker pada anak, itu hanya baru satu yang bisa kita deteksi secara dini, yaitu kanker bola mata atau Yang tadi ya.
yang tadi ya
Nah, orang tua kan biasanya memang pengaruhnya cukup besar pada anak-anak dan kanker yang mereka derita kan biasanya berkaitan dengan lifestyle.
Nah, apakah mungkin lifestyle orang tua itu juga bisa menyebabkan anak anak ini rentan terhadap kanker tertentu?
Misalnya taruhlah tadi kita sebutkan merokok di rumah sementara ada anak atau merokok pada saat hamil dan lain sebagainya.
Apakah ini sudah ada kaitannya lah istilahnya dengan terjadinya kanker anak? Atau ini masih salah satu misteri?
Masih banyak tanda tanya.
Ya, sebab ya kita tahu ada orang tua yang merokok tapi anaknya sehat-sehat aja.
Sementara orang tuanya nggak merokok, ini malah kena kanker gitu ya.
Nah, jadi memang belum bisa dijadikan suatu teori ya bahwa hal-hal itu bisa akhirnya menyebabkan kanker pada anak.
Tapi kalau dibilang bisa, secara teori ya bisa-bisa saja, tapi hasilnya ya logikanya kalau teori semua orang merokok harusnya anaknya kanker, logikanya kan gitu.
Tapi ternyata di lapangan ya itu tadi.
Oke, kalau kita masih belum mengetahui penyebabnya.
Tapi dari segi penanganannya, solusi penyembuhannya itu bagaimana?
Kita sudah lumayan ilmunya untuk melakukan penyembuhan, penanganan dan pengobatan, dok?
Ya, untuk pengobatan itu seperti saya katakan bahwa cuma ada tiga modalitas.
Kemoterapi, radioterapi, dan operasi.
Ini yang dilakukan pada semua penderita kanker kan?
Anak maupun dewasa, seperti itu.
Tapi ya itu tadi, kita mesti pastikan bahwa anak ini datang pada kondisi atau stadium yang masih awal.
Karena apa? Karena kemungkinan untuk sembuhnya lebih besar dibanding kalau dia ditemukan pada kondisi atau stadium yang sudah lanjut.
Tapi untuk didapatkan diagnosa bahwa oh anak ibu terkena kanker itu biasanya harus berapa kali ke dokter?
Misalnya taruhlah ada demam, panas seperti infeksi dan lain sebagainya.
Sampai pada akhirnya diketahui bahwa oh ini bukan DB, ini bukan tipes, tapi ternyata leukemia gitu.
Itu biasanya membutuhkan waktu berapa lama?
Untuk mendiagnosis untuk kayak leukemia itu kita harus lakukan.
Apa yang disebut dengan aspirasi sumsum tulang.
Jadi kita ngambil sampel dari sumsum tulang.
Dan itu kalau di tempat saya bekerja itu kita ambil hari ini, besok istilahnya saya bisa ngintip ke laboratorium.
Dan akhirnya saya bisa ketahui dan hari besoknya sudah langsung kita obati seperti itu.
Nah, sementara untuk yang tumor padat itu harus melakukan apa yang disebut dengan biopsi.
Nah, biopsi itu biasanya ya ngambil, saya bilang secuil lah sampel daripada tumor atau benjolan tersebut.
Nah, biasanya itu.
Dan itu cukup cepat ya mendapatkan hasilnya.
Apakah ini kanker atau tidak.
Ya, tapi bagi seorang dokter untuk mengatakan bahwa wah ini kelihatannya bukan infeksi A, B, C, D yang lain.
Tapi harus mungkin diperlukan pengambilan sum sum dari tulang atau melakukan biopsi.
Untuk pengambilan sumsum tulang dan biopsi memang itu di rumah sakit-rumah sakit yang istilahnya apa ya?
Sudah siap dengan segala peralatannya.
Sementara kayak di puskesmas itu sebenarnya.
Kementerian Kesehatan sudah membuat satu panduan untuk teman-teman di puskesmas.
Ini kalau ketemu gejala ini, curiga ini deh, gitu loh.
Makanya kalau kita di kanker tuh selalu kita mikir yang jelek dulu gitu loh.
Kalau ternyata itu baik, ya kembali lagi.
Nah, ini dia, apakah tenaga medis kita di Indonesia sudah siap untuk pertama mendeteksi.
Atau mengetahui lah istilahnya kalau ada anak yang dibawa.
Bahwa wah, ini kira-kira harus ada pengecekan yang jauh lebih mendalam gitu. Sudah.
Sudah ada semacam.
Jadi di buku panduan itu dikatakan kalau seandainya satu puskesmas melihat hal ini.
Dan memang tidak ada yang dapat dikerjakan di puskesmas.
Ya, tapi kalau demikian kenapa?
Apakah ini rata rata memang karena salah pasien membawanya terlalu lama ke rumah sakit?
Sehingga kalau sudah dibawa sudah stadium 3 atau stadium 4.
Ya itu tadi, kalau kita lihat dari hulunya, satu.
Kewaspadaan orang tua. Ya.
Giliran udah sampai di puskesmas.
Mungkin puskesmas sudah kirim.
Tapi giliran mau dikirim, tunggu duitnya dulu.
Kalau bawa ke kabupaten harus ada yang kadang-kadang 5 kali naik.
Dengan berganti transportasi baru bisa sampai di itu.
Banyak sekali pertimbangan keluarga itu yang kadang-kadang kita.
Ya, tapi ini menjadi tantangan kan.
Karena biaya ini kan seharusnya tidak menjadi masalah lagi.
Apalagi dengan BPJS.
Tapi nyatanya kan sebenarnya masih ada.
Jumlah rumah sakit yang memiliki equipment atau peralatan dokter yang lengkap di seluruh Indonesia itu.
Cukup memadai menurut Anda, dok?
Kalau dokter kanker anak se-Indonesia itu lebih kurang ada sekitar sekarang 60.
Orang. 60-70 orang untuk Se-Indonesia itu idealnya berapa? Untuk se-Indonesia.
Ya, paling tidak di satu RSUD harus.
Jadi masih sedikit sekali ya? Harus ada satu. Ya.
Kayak di Kalimantan itu sekitar ada dua.
Itu Kalimantannya juga tidak semua Kalimantan kan.
Kalimantan Banjarmasin sama Kalimantan Pontianak.
Ya, mungkin harusnya lebih banyak juga ya dokter anak khusus yang bisa menangani kanker anak ya.
Pantesan ini banyak yang cukup mungkin dari segi edukasinya juga kurang ya.
Bagaimana mengedukasi pasien, mengedukasi orang tua supaya untuk mendeteksi gejala gejala kanker ini?
Ya, kita bersyukur sekarang banyak sekali yayasan-yayasan yang bergerak di bidang kanker anak ya.
Dan salah satu program mereka adalah public awareness atau.
Memberi penyuluhan kepada masyarakat tentang gejala-gejala ini.
Syukurnya lagi ya beberapa yayasan itu justru isinya adalah ibu-ibu yang anaknya dulu pernah terkena kanker.
Jadi mereka tahu harus apa yang harus diwaspadai oleh orang tua.
Mereka bisa sharing juga ya dengan yang lain. Tapi.
bisa sharing dan sebagainya
70 orang dokter kanker anak menurut saya itu menakutkan juga.
Itu kadangnya ada satu pasien.
11.000 anak itu yang kena penyakitnya.
Sementara kalau dari Pontianak suruh ke Jakarta.
Jauh, mahal dan lain sebagainya.
Mereka pertimbangannya itu lagi.
Jadi banyak sebenarnya faktor-faktor yang harus kita benahi tanda kutip.
Tapi dengan penanganan yang betul dengan tiga cara pengobatan tadi seperti yaitu kemo, radio dan operasi ya.
Ini kans penyembuhannya khusus untuk kanker anak ini berapa persen?
Kalau ditemukan pada stadium awal itu bisa mencapai 70-80% anak ini sembuh.
Dan beberapa pasien kami juga ada yang udah.
Sekolah, udah lulus, udah jadi sarjana ya.
Jadi jangan bilang kanker anak itu tidak dapat sembuh, bisa sembuh.
Bisa sembuh.
Apalagi kalau stadiumnya waktu saat dirawat itu masih stadium awal ya.
Oke, kita istirahat sebentar lagi, tapi setelah yang berikut ini kita akan berjumpa dengan seorang anak yang terkena ya kanker.
Waktu masa kecilnya, nah menerima kenyataan didiagnosa menderita kanker itu memang sangat.
Yang berat apalagi bagi seseorang dan apalagi bila anak itu adalah masih dengan usia dini.
Kita akan berbagi cerita bersama seorang survivor kanker yang berjuang untuk melawan kanker selama 8 tahun. Tetaplah bersama Insight.